Dua kelompok warga di Kota Makassar, Sulawesi Selatan.
Terlibat tawuran di Jalan Monginsidi Baru.
Warga Jalan Monginsidi Baru dan warga inspeksi kanal tersebut langsung bubar.
Setelah melihat kedatangan tim gabungan dari Polrestabes Makassar.
Dan Polsek Makassar pada Senin malam.
Polisi yang melakukan penyisiran di sekitar lokasi terpaksa melepaskan tembakan peringatan ke udara.
Untuk membubarkan warga yang masih berkumpul di lokasi masing-masing.
Hal ini dilakukan agar warga tidak terprovokasi dan emosi.
Yang menyebabkan kembali terjadinya tawuran.
Akibat peristiwa ini, beberapa warga diketahui menderita luka akibat terkena anak panah.
Menurut seorang warga.
Tawuran ini terjadi akibat permasalahan lama.
Yang melibatkan beberapa pemuda yang melakukan teror.
Dengan anak panah terhadap pengendara yang melintas.
Warga marah karena perbuatan pelaku hingga akhirnya terjadi perselisihan dan tawuran.
Untuk mencegah kembali terjadinya tawuran,
Aparat kepolisian bersenjata lengkap disiagakan di lokasi tawuran.
Sementara itu, warga yang terkena anak panah disarankan agar menjalani perawatan.
Dan melaporkan kejadian itu kepada polisi.
Ribuan warga yang merayakan peringatan Malam Idul Fitri di Samarinda, Kalimantan Timur.
Selain melanggar protokol kesehatan,
Aksi masyarakat turun ke jalan mengganggu lalu lintas.
Akibat kejadian itu, Kepala Polresta Samarinda dan pejabat utama TNI.
Meminta warga meninggalkan lokasi dan kembali ke rumah masing-masing.
namun jumlah personel yang terkena penyelidikan tersebut tidak terlalu banyak
Terbatas dan banyaknya warga yang berada di lokasi.
Membuat imbauan Kepala Polresta Samarinda tidak diindahkan.
Meski begitu, petugas bertindak tegas.
Hingga warga Jalan Lambung Mangkurat akhirnya kembali ke rumah masing-masing.
Setelah diminta aparat kepolisian.
Tim Liputan CNN Indonesia.